Gue belinya mahal tuh.
Mau ke pasar, Jak.
Sama, mau ke pasar juga.
Gimana kalau kita ajak Citra sama Ineke nonton?
Masa layar tancap?
Elo, elo, kalau Babe sama Pak Haji pada nonton.
Saya mau pulang aja.
Kan gua masih murut mau jalan.
Bareng aja ya.
Kamu lagi di mana?
Mau ke pasar.
Ya udah tuh, Bapak tunggu aja.
Ada apa, Be?
Kagak ada apa-apa.
Kalau saya sama Haji Murad.
Ajak Citra sama Ineke nonton.
Mau kagak ya?
Ineke lagi pergi.
Dan Citra udah janjian sama Mas Pur.
Mau jalan-jalan ke Ragunan.
Sama temen temen tukang ojek lainnya.
Gue pamit ya.
Cit, ntar kalau Ineke pulang.
Ulu ulu nggak jadi nontonnya.
Kagak.
gak jadi be
Ini.
Kita berdua mau mancing aja.
Lu mau ikut kagak?
Mau, tapi pancingannya di dalam.
Ya udah lu ambil aja bentar.
Ini pintunya juga dikunci.
Kuncinya dibawa sama si Tisna.
Nganter si Iyo ke pasar.
Ya udah, ntar.
Pakai pancingan gua aja.
Ayo jalan, keburu siang nih.
sip denger di kanan
Gue belinya mahal tuh.
Gua ambil pancingan dulu.
Rat, jangan lama-lama.
Bakwan jagung dikasih anak gua.
Warung lu sepi amat, Lem.
Ya beginilah be, mau bagaimana lagi?
Lu kayaknya mesti usaha lain.
Usaha apaan sih, Be?
Gua kagak tahu. Lu mikir aja sendiri.
Mendingan Babe aja dah yang mikir.
Babe kan tahu sendiri, saya kalau mikir suka pusing.
Bikin kopi gua.
Mana, Det?
Kan masih siang, Dad.
Justru itu gue pulang.
Karena kalau udah siang, orang nyarinya nasi.
Bukan bubur kacang hijau.
Emang bubur situ udah habis?
Ya udah sini, gua main dulu aja yang ngabisin.
Lu kan juga udah mau udahan.
Mendingan gua habisin sendiri.
Langsung jalan lagi ya.
Iya, abang jangan lupa.
Sebelum lohor, abang udah nyampe rumah.
Man, kayaknya omongan Deddy bener deh.
Kalau siang orang nyarinya nasi.
Bukan bubur kacang hijau.
Lu mau pulang juga?
Emang ketoprak lu udah habis?
Abisin aja dulu.
Ntar juga ada yang beli lagi.
Halo, assalamualaikum, Pak.
Lagi di mana?
Entis sama Iyo udah pulang dari pasar, Pak.
Bapak lagi di mana katanya?
Pipi ngojek dulu ya, Mi.
Jangan lupa ya nanti siang jemput Mimi.
Dari si Tisna.
Nggak ada apa-apa, Be.
Cuma ngasih tahu aja si Tisna udah pulang dari pasar.
Lah, pulang dari pasar kok laporan.
Sama lu.
Gua gak ngerti nih.
Elo, elo, bukan ngelapor, Be.
Saya teh tadi ke rumah, nggak ada kuncinya.
Waktu saya nelepon, si Tisna ngasih tahu dia lagi di jalan, mau ke pasar.
Sekarang mah udah pulang.
Ya ngasih tahu, sekarang dia sudah nyampe di rumah.
Maksudnya ngasih tahu saya mau pulang.
Oh, sekarang gue baru ngerti dah.
Eh, lu, Mot.
Mau beli kue apa?
Orang lagi jualan diajakin main catur.
Sambil nunggu yang beli, Bang.
Udah.
bawa bebek sembilan
Uang pas aja, Pak.
Nanti kalau ada yang ngasih uang gede lagi.
Itu resiko kamu sebagai tukang ojek.